Sementara itu Gubernur Basuki Cahayapurnama menyebutkan Gubernur Jakarta terdahulu juga seharusnya diperiksa.
Karena menghilangkan kontribusi tambahan peraturan daerah.
Ahok mempertanyakan mengapa selama masa Fauzi Bowo tidak mencantumkan tambahan kontribusi.
Saya hanya menggunakan hak diskresi saya.
Kalau saya sebagai gubernur, gubernur yang lalu di tahun 97 mengenakan kontribusi tambahan.
Kalau sekarang saya tidak menggunakan kalimat yang sama.
Kira-kira penuntut umum akan menganggap saya terima uang atau apa?
Menghilangkan kata kontribusi tambahan. Itu.
Justru saya mempersoalkan kenapa Pak Fauji Bowo memberikan izin di 2012 tanpa kata kontribusi tambahan.
Saya kira keterangan itu silahkan saudara tanya.
Ya, saya harap penuntut umum bisa proses lebih dalam untuk masalah ini.
Kalau Anda mau main lanjut lebih lanjut.
Kenapa izin oleh saudara Fauji Bowo, kenapa Raperda di zaman saudara Fauji Bowo ada bukti kontribusi tambahan dihilangkan?
Makanya saya tidak berani mengikuti jejak beliau.
Karena kalau ini satu hari jadi temuan, ini bagi saya tindakan korupsi.
Maka di dalam forum ini saya berharap penuntut umum atau KPK atau jaksa atau polisi.
Bisa meneliti yang Bapak maksudkan.
Kenapa 2011 dalam menyiapkan raperda ini? Kenapa tahun 97 ada?
Di dalam menyiapkan Raperda 2011 hilang kata kontribusi tambahan.
Kenapa izin prinsip ke semua pulau yang ditandatangan oleh saudara Fauji Bowo beberapa minggu?
Seminggu sebelum kami dilantik, itu menghilangkan ini.
Saya minta semua aparat hukum periksa.